sampai jumpa di video selanjutnya
Pepatah itu? Iya, Mak. Nah, sekarang kau pikirkanlah.
Apa yang kau lihat dengan mata kau.
Orang itu punya niat jahat sama papa.
Jadi tadi pas papa turunin aku di taman.
Akhirnya aku naik ojek.
Terus aku ikutin papa dan mobil itu.
Dan ternyata bener.
Terus dia berantem sama satpam papa.
Karena maksa mau ketemu sama papa.
Enggak kok, aku gak apa-apa, Pa.
Wulan harus berbohong.
Tapi Wulan benar-benar gak rela.
Kalau orang tadi merampas kebahagiaan Papa.
Gue terlalu berharap.
Gue pikir Wulan.
Tapi ternyata maaf itu nggak pernah ada.

Ini tuh masih salah.
dia pasti sama
jangan ke sini keer
Cuma ya ngajarin orang.
Yang IQ-nya.

Ngerjain.
Selalu kayak gitu.
Aku ingin mencintaimu dengan sederhana.
Dengan kata yang tak sempat diucapkan.
Kayu kepada api yang menjadikannya debu.
Aku ingin mencintaimu dengan sederhana.
Dengan isyarat yang tak sempat disampaikan.
Awan kepada hujan yang menjadikannya tiada.
kau ingin mencintaimu dengan sederhana
dengan kata yang tak sempat diucapkan

awan kepada hujan yang menjadikannya tiada
Hmm? Wulan, Mak. Dia.
dia belum bisa maafin aku
Aku.
kau yakin itu man
Hitungan.
Oman, kau itu kan ahli sastra.
Harusnya kau tahu satu pepatah.
Jangan pernah melihat buku dari sampulnya.
Ingatkan pepatah itu?
Nah, sekarang kau pikirkanlah.
Apa yang kau lihat dengan mata kau.
kau tidak bisa melihatnya
kau tidak bisa melihatnya
Makanya kalau kau melihat sesuatu,
Harus dengan hati yang tenang.
Hati yang bersih, Man.
Ingat itu ya, Nak.
Tolong.
Kamu putar ulang rekaman CCTV.
CCTV di depan lobi tadi.
Saya nggak pernah kenal dengan laki-laki itu.
Kenapa dia mau menyakiti anak saya?
Itu kan Roman.
Tolong kamu perbesar di bagian laki-laki itu.
Sepertinya aku pernah lihat orang ini.
Jangan kau pegang-pegang luka kau itu.
Lama sembuhnya nanti.
Biarkan dia kering dengan sendirinya.
Kawan kau datang di depan itu.
Ah, tak tahulah aku.
Sepertinya bukan teman sekolah kau, Riang.
Aduh,
Ini dia, kau minum dulu ya.
Wah, ini kopi coklat baru favorit saya, Tante. Bikin semangat ini.
Oh, kau juga biasa minum ini?
Iya, saya jemput nanti ya.
Nikmatnya tante ya, udah kayak minum kopi di kafe.
Makasih, Tante, ya.
Ah, ini dia Roman.
Ya sudah, Roman sudah datang, kalian bicaralah. Tante tinggal dulu ya.
Iya, Tante, terima kasih, Tante, ya.
Bro.
Ya gini lah, kemarin gue dengar kabar kalau misalkan lo masuk rumah sakit.
Nah, makanya sekarang gue jengukin lo.
Eh Man, ngomong-ngomong siapa kemarin pendonor darah buat lo?
Za, kok lo bisa tahu gue butuh donor darah?
Kemarin dia telpon ke radio.
Wulan nelpon ke radio.
Iya, jadi tuh dia kemarin cari orang yang punya golongan darah A resus negatif.
Kalau sampai Wulan kayak gitu, tandanya dia masih peduli dong sama gue.
Tapi kenapa dia hindarin gue ya?
Ini sebenarnya ada apa sih?
Ay, kok jadi melamun sih?
Udah santai aja, yang penting kan sekarang udah sehatan, ya.